Aku sadar kalau selama ini aku sudah sering menyusahkan Pak Raffi.
Tapi aku gak menyangka Pak Raffi berubah seperti ini.
Kamu harus jelasin, Mir.
Kenapa kamu bersikap seperti ini ke saya?
Elunya aja kemakan omongan si nenek lampir.
Inces, lagian Mira udah keterima kok kerja di tempat lain.
Jadi nggak perlu ada yang Mira khawatirin lagi.
Ya Mira, terus temen curhat.
Gue siapa dong?
Mana sekarang gue kan belum mau cerita sama lu.
Di rumah gue sekarang lagi ada.
Mira, kamu bisa langsung ke ruangan saya ya.
Kesel banget gue sama si nenek lampir.
Nyamber aja kayak bensin.
Ah, gue kan baru mau cerita.
Kalau di rumah gue itu lagi ada Ilham sama Indah.
Mira, itu surat apa yang kamu pegang?
Ini surat pengunduran diri saya, Bu.
Oh ya, biar saya yang ngurus semuanya ya.
Sekalian sama gaji kamu hari ini juga.
Terima kasih, Bu.
Sebenarnya saya nggak mau ngomong ini sih ke kamu.
Tapi Pak Raffi sepertinya nggak suka kalau kamu izin terus dan pakai alasan anak-anak kamu.
Ya emang sih kamu udah ngundurin diri.
Jadi kalau boleh masalah ini kamu gak usah ngomong ke Pak Raffi.
Takutnya kalau kamu ngomong, Pak Raffi malah ngomong yang gak enak dan nyakitin perasaan kamu, Mir.
Saya mengerti kok.
Kamu bisa ke ruangan saya dan ngurus pengunduran dirinya Mira?
Ya, soal ini kalau boleh Pak Raffi jangan tahu ya.
Akhirnya si Mira pergi juga dari sini.
Jadi nggak ada yang ngalangin saya untuk mendekati Pak Raffi.
Sampai ketemu lagi ya, Jess.
Mira pamit ya.
Kenapa Mira seperti lagi pamitan ke Zainab?
Karyawan kemarin gimana?
Besok sudah bisa kerja, Pak.
Ini surat pengunduran diri karyawan atas nama Ibu Mira, bawahannya Ibu Lydia.
Saya udah coba ngomong sama Mira juga, tapi Mira malah mengancam akan menuntut perusahaan ke Dinas Ketenagakerjaan, Pak.
Kalau tuntutan gajinya dia nggak kita penuhin.
Mira mau melakukan itu.
Pak Raffi, saya juga bingung Mira yang saya kenal baik bisa berubah seperti ini.
Apalagi alasan Mira keluar dari pekerjaannya karena dia udah muak bekerja di sini aja, Pak.
Saya akan minta penjelasan dari Mira sekarang.
Gawat, Pak Raffi nggak boleh tahu yang sebenarnya.
Tapi saya sebagai sahabat kamu, saya cuma kasihan ngeliat kamu tertekan di sini.
Apalagi kenapa, Bu?
Jadi Pak Raffi curhat sama saya kalau dia capek kamu izin kerja terus.
Dan dia juga bosen ngurusin urusan anak kamu yang gak kelar-kelar.
Aku sadar kalau selama ini aku sudah sering menyusahkan Pak Raffi.
Tapi aku gak menyangka Pak Raffi berubah seperti ini.
Kamu harus jelasin, Mir.
Kenapa kamu bersikap seperti ini ke saya?
Saya selama ini selalu nyusahin Bapak.
Enggak, Mir, tapi saya nggak pernah merasa.
Maaf, Pak, permisi.
Itu ngapain Pak Raffi ngejar Mira sampai naik angkot sih?
Ya Allah Ibu, makanya jangan suka main kompor, Bu, meleduk tuh.
Sekarang juga kamu balik ke tempat kerja kamu.
Sementara tinggal dulu di rumah Om.
Aman di sini.
Terus Om mau bilang sama.
Jangan lagi kabur-kaburan.
Kasian juga sama adik kamu masih kecil tuh kalau diajak ajak kabur.
Om dapat SMS dari ibu.
Dia bilang mau nitipin kalian berdua sama om.
Sampai urusan di Lampungnya selesai.
Nanti kalau udah selesai diambil kalian sama ibu kalian.
Saya masih ada urusan di Lampung.
Habis itu saya pulang ke Jakarta.
Jangan bales SMS ini.
Karena ini telepon orang lain.
Untung si Dhani ngerti.
Dia bikinin juga SMS pura-pura dari si Mira.
Udah, anak-anak aman.
Kagak bakalan kabur-kaburan lagi dah.
Sekarang udah makin jelas kan buat Ilham.
Makin jelas artinya Ilham sama Indah tinggal dulu di sini.
Sampai ibu ngambil.
Ngapain mesti sholat di masjid?
Sholat aja di rumah.
Sama baginda Rasulullah SAW.
Dianjurkan untuk sholat di masjid.
Kecuali ada halangan atau uzur.
Loh, sekarang ke masjid sono ya.
Masjidnya di pojokan.
Terus nanti kalau mau pulang.
Tungguin aja di masjid.
Om Jarwo yang jemput di masjid.
Om. Ilham pergi dulu.
Begitu selesai sholat.
Gak ada yang jagain Indah.